Kayak untuk ya mana baru umur 18 kan, namanya juga baru pertama pemilu.
Bagian bawah itu terutama adalah karena memang elevasi dari permukaan tanah.
Itu modal ya harus yang udah punya ya, minimal modalnya segitu gitu ya Mas.
Ada hakim yang sesudah Perang Dunia Kedua dihukum.
Itu kan sebenarnya hewan.
Tadi kan ada dampak fisiknya seperti permukaan air laut yang meningkat.
Karena dia getahnya itu tajam.
Presiden-presiden terdahulu dengan presiden yang sekarang.
Yang suka girl group, ada kok kolase foto hitam putih dari empat member Blackpink.
Membuat pelanggan Palubasa Serigala tak pernah berpaling sejak dulu.
Nah, ini kan Indonesia kan pemain terbesar di ASEAN nih.
Panic attack ini sering disertai gangguan jiwa yang lain ya. Ya.
Ya, kartu vaksin ini akhirnya bisa digunakan di mana-mana ya untuk memasuki fasilitas-fasilitas umum.
Tahun pertama itu gue rookie, itu gue cuma main berapa game ya.
Kalau seorang presiden memakai kekuasaan yang diberikan kepadanya.
Dah, tenang, tenang. Sawan ya, kaget ya.
Ada masukankah untuk LMKN?
Ternyata pas dalam perjalanan menyisir itu plastik terbuka, akhirnya dilihat itu ternyata bayi.
Jadinya tuh nggak cuma ikan gurih doang, tapi ada rasa lain juga di bagian dalam ikan.